Dan pada musim haji tahun ini, jamaah calon haji diimbau untuk menyiapkan kondisi fisik dan juga kesehatan.
Lantaran suhu tinggi di Madinah yang dilaporkan mencapai 40 derajat Celcius.
Tentunya hal ini perlu menjadi perhatian jamaah, terutama dalam melaksanakan ibadah haji.
Dan untuk mengetahui update kondisi terkini jamaah calon haji di Tanah Suci,
Telah bergabung bersama kami Ketua Petugas Penyelenggara Ibadah Haji atau PPIH Arab Saudi, Bapak Subhan Khalid.
Selamat sore di Jakarta, tapi karena Pak Subhan ada di Saudi, saya mengucapkan selamat siang, Pak Subhan.
Selamat siang, Mbak Lia.
Apa kabar, Pak? Kami di sini baik. Bapak apa kabar di sana?
Alhamdulillah baik juga Mbak Lia. Baik.
Dan untuk jamaah sendiri Pak, hingga hari ini bagaimana kondisi kesehatan para jamaah calon haji?
Secara umum alhamdulillah para jemaah haji kondisinya sehat dan baik-baik saja.
Dan seluruhnya telah melaksanakan prosesi ibadah selama di Madinah.
Melaksanakan ibadah Arba'in di Masjid Nabawi dan juga melaksanakan ziarah di tempat-tempat bersejarah di sekitar kota Madinah.
Baik Pak, namun kabar yang juga kita terima bersama-sama bahwa jamaah haji
Calon haji yang meninggal dunia di Tanah Suci ada terakhir 3 orang begitu.
Seperti apa Pak, ada update untuk jamaah yang meninggal dan untuk prosedur pemakamannya dilakukan petugas seperti apa Pak?
Sampai dengan hari ini jemaah haji yang wafat di Madinah itu totalnya 4 orang, Mbak Lia.
Empat ya Pak?
Jadi ya 3 dari Jawa Timur.
Kemudian satu dari Jawa Tengah, dari Solo.
Dari Solo dan dari Jawa Timur ya Pak?
Ya, ya, nah, ya. Kita doakan mudah-mudahan husnul khotimah.
Karena mereka sudah berniat untuk melaksanakan perintah Allah dan dipanggil di tempat yang sangat suci dan dekat makam Rasulullah SAW.
Nah, kemudian untuk apa namanya selebihnya.
Sebagian memang jamaah kita kan tahun ini cukup banyak yang lansia.
Tetapi secara umum saya alhamdulillah sehat ya.
sehat siapa ya
Kunjungan-kunjungan ke rumah sakit baik KKHI kita maupun juga rumah sakit Arab Saudi cukup banyak juga.
Tetapi alhamdulillah kemudian mereka hanya memeriksakan saja, rawat jalan, lalu kemudian kembali ke hotel dan melaksanakan ibadah kembali.
Nah, untuk apa namanya kondisi.
Di Arab Saudi sendiri yang perlu menjadi perhatian bagi para jamaah kalian.
Oleh karena itu tentu kami menghimbau dan kita tidak bosan-bosannya menghimbau kepada para jemaah sekalian. Yang pertama,
Agar menghindari sengatan langsung.
agar menghidupkan kekuatan ya
Sinar matahari.
Jadi Bapak Ibu sekalian.
Ada baiknya untuk mengurangi.
Kegiatan-kegiatan di luar.
Ruangan agar tidak.
Terkena sengatan langsung sinar.
Matahari yang cukup panas.
Yang kedua, tetap.
Kaki dan juga mempersiapkan.
Kantong untuk menyimpan alat.
Di masjid. Biasanya.
Alas kaki, sandal atau sepatu.
Itu di box-box yang ada di dekat.
Pintu masjid. Nah, untuk itu kami menghimbau.
Agar jamaah membawa kantong.
Plastik atau kantong apa saja untuk.
Menyimpan alas kakinya dan.
Terus melekat kepada badannya.
Dibawa ke mana-mana. Sehingga ketika
Keluar dari masjid pintu mana pun.
Itu begitu keluar langsung bisa.
Dipakai karena lantai-lantai.
Di luar masjid cukup panas dan.
Bisa mengakibatkan kaki.
Kemudian yang ketiga, kami juga menghimbau.
Agar selalu menggunakan.
Identitas jamaah haji.
Utamanya adalah gelang identitas.
Identitas Bapak Ibu sekalian dapat.
Dikenali sehingga ketika.
Perlu bantuan, maka dengan mudah.
Akan bisa membantu Bapak Ibu sekalian.
Dengan identitas tersebut. Yang keempat,
Jangan ragu-ragu bahwa.
Kami seluruh petugas haji Indonesia.
Dan seragam seperti ini.
Berada di wilayah.
Kota Madinah dan nantinya juga di Mekah.
Dan juga di Masyair, semuanya.
Bersiap dan berniat untuk membantu jamaah haji.
Jadi jangan ragu-ragu.
Mintalah bantuan kepada
Para petugas, rujuklah kepada
Para petugas untuk memberikan.
Bantuan apabila Bapak Ibu sekalian memerlukan.
Baik Pak, tadi Bapak.
Sebutkan sudah terkait.
Hari ini sudah mencapai 41 derajat.
Celcius begitu ya Pak ya. Lalu.
Tadi ada juga yang Bapak sebutkan bahwa beberapa
Jamaah memeriksakan diri ke pusat.
Kesehatan begitu. Apa saja, Pak?
Keluhan yang dirasakan oleh para jamaah?
Tim kesehatan kami dari
Klinik kesehatan haji itu.
Dari total jemaah yang
Merujuk dan memeriksakan diri ke
Itu sesungguhnya mereka memiliki.
Penyakit kronis dari tanah air.
Tetapi dengan berbagai tingkatannya ya.
Nah, oleh karena itu maka.
Kami memang menganjurkan, menghimbau kepada
Para jamaah sekalian ketika ada keluhan.
Segeralah untuk memeriksakan diri.
Dapat dirawat dan dimitigasi.
Untuk menuju nanti puncak penyelenggaraan.
Ibadah haji karena pada saatnya nanti.
Memerlukan energi dan juga.
Effort yang besar untuk agar bisa.
Melaksanakan seluruh rangkaian ibadah hajinya.
Baik. Terkait dengan lansia,
Persiapan dari para petugas di sana?
Terutama untuk kesehatannya juga begitu.
Ya, betul bahwa tahun ini.
Sejak awal-awal kita memang sudah.
Memitigasi dan sudah menghitung.
Berapa jumlah jamaah lansia tersebut.
Sehingga dari awal.
Memang kita fokuskan ke sana.
Sehingga kita mengambil.
Tagline Haji Ramah Lansia.
Di dalam struktur PPIH.
Juga kami menambahkan.
Ini maksudnya agar kita semua.
Dan juga semangat.
Yang sama untuk memberikan.
Layanan dan bantuan kepada.
Para jemaah haji yang.
Di atas 65 tahun.
Atau lanjut usia.
Insya Allah kami sudah siap.
Kami siap memberikan layanan kepada para jamaah haji.
Sekalian dan petugas-petugas.
Seluruhnya sudah mempersiapkan diri.
Untuk mewakafkan diri.
Para jamaah selama berada di Tanah Suci.
Baik, tadi kita bicara kesehatan. Selanjutnya.
Bagaimana dengan persiapan haji?
Yang dilakukan PPIH, Pak, terkait dengan
Penyiapan tenda di Arafah dan juga Mina.
Masih ada waktu kurang lebih 30.
Hari ke depan.
Puncak ibadah haji.
Di Arafah, di Musdalifah dan juga.
Mina, kami terus.
Mengupdate dan memantau.
Proses penyiapannya dan.
Alhamdulillah untuk tenda-tenda di Arafah.
Saat ini sudah mencapai 80.
Tinggal mereka menyelesaikan.
Seluruh perangkat-perangkat yang ada di dalamnya.
Dari instalasi listrik.
Air dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Dan per minggu kita mengupdate.
Ke area Arafah tersebut.
Tiba di Arafah.
Baik, Pak Subhan, Anda sudah berada di sana.
Dan juga sudah ada sebagian jamaah.
Yang ada di sana. Untuk yang belum
Berangkat begitu ada pesan jamaah yang
Akan berangkat, apa saja persiapan?
Yang harus ditambahkan mungkin.
Dan juga perlu diperhatikan sebelum berangkat.
Ini mengulang kembali.
Bapak Ibu sekalian calon jemaah haji.
Bahwa di Arab Saudi.
Memasuki musim panas.
Cuacanya akan bertambah panas.
Untuk itu, Bapak Ibu sekalian.
Agar mempersiapkan diri menghadapi.
Cuaca panas tersebut.
Yang kedua, nantinya ketika
Tiba di Arab Saudi karena.
Tingkat kelembaban udara di Arab Saudi.
Itu sangat rendah sehingga.
Kita tidak merasa haus.
Tetapi kita kehilangan banyak cairan.
Oleh karena itu maka.
Dihimbau agar nanti Bapak Ibu sekalian.
Dan jangan segan-segan.
Untuk terus mengkonsumsi.
Cairan air ya, agar.
Dehidrasi gitu ya di cairan tubuh.
Tetap terpenuhi dan.
Tidak dehidrasi. Nah, lalu kemudian.
Yang ketiga tentu bahwa sekali lagi.
Kami ingatkan bahwa kami semua petugas.
Sudah siap mempersiapkan diri untuk.
Membantu jamaah haji sekalian. Jadi silahkan.
Bapak Ibu sekalian memerlukan bantuan kami.
Baik, terima kasih Pak.
Subhan Khalid, Ketua Petugas Penyelenggara.
Ibadah Haji PPIH Arab Saudi.
Sudah bergabung dengan.
Selamat siang waktu Arab Saudi, Pak.
Terima kasih, sehat selalu.
Selamat siang, terima kasih Mbak Ali.